Tadi ulangannya nyontek gak?
Tante, Sadam disuruh bawa pensil 2B.
Buat besok, ulangan terakhir.
Yaudah, kita beli sekarang ya.
Kira-kira siapa ya orangnya?
Bisa siapa aja, bisa udah Rustam.
Udah kan ke rumahnya juragan bos.
Wul, kamu curiga nggak sih?
Masa si Neneng teh ketemunya sama Posofi aja?
Sama kita berdua gak pernah.
Justru itu, mosok ya pas ketabrak motor.
Di depan rumahnya Pok Sopi.
Di depan rumahnya Pok Sopi.
Ketemu tadi.
di depan rumahnya pok sopi
Di depan rumahnya Pak Sopi juga.
Terus kamu inget gak?
Kemarin dia pesen dua mangkok bakso.
Satu aja dia nggak habis.
Mungkin tukang baksonya teh salah kasih pesenan.
Pokoknya sekarang kita ke tempat bakso.
Satu mangkoknya itu buat sopo?
Mana Wulan tahu.
Kamu tuh kenapa nggak paham sih?
Kita sekarang ke tempat tukang bakso.
Kamu juga pasti nggak ngerti kan?
Tambah 50.000.
Jadi
Kang Rohim, susu ya, satu.
Rut, kalau nabung di bank itu bunganya sebulan berapa ya?
Aku harus tahu dulu.
Bang Toib mau nabung apa deposito?
kalau duitnya tiga ratus ribu itu bagusnya nabung apa deposit
Itu bagusnya.
itu mah celengan kang
Apa deposito?
Itu mah celengan, Kang.
Saya supir angkot kok.
Nyusu. Karo.
Wajar atuh nyusu.
Daripada Kang Toib.
Kenapa dia pesen tapi langsung pergi?
Ya nggak tahu atuh.
Karena dia kenal kita.
Ya bisa siapa aja.
Yaudah yuk kita tanya aja.
Bentar, bentar nih.
Tapi kalau dia kenal kita.
Kenapa si Neneng teh gak ngumpet?

Tapi malah manggil Mpok.
tapi malah manggil mpok sopi
Ya juga sih.
Kamu inget gak?
Dia teriak waktu ketemu Pok Sopi.
Jangan-jangan itu kode.
Kode untuk ngasih tahu temannya untuk lari.
Aduh.
Pusing ah.
Main tebak tebakan terus.
main tebak tebakan terus
Aku mau tanya.
Ada cewek kemarin yang makan di sini.
Ngomongnya manja-manja gitu.
Dia kan pesen dua mangkok bakso.
Satunya lagi itu buat siapa?
Buat siapa ya?
Tapi kayaknya dimakan dua-duanya, Mbak.
Indah diangkut kasihan.
Nanti Ambu berdosa.
Masuk neraka nanti.
Ini angkot apa rumah makan Padang?
Banyak banget stikernya.
Banyak amat gambarnya.
Eh, supir resep Juna ya?
Hahaha.
Hahaha.
Duduknya yang betul semuanya.
Ndak usah bercanda.
Udah, gue mau pindah.
Banget.
Eh, dia malah keluar.
Emang lu doang yang mau di depan.
Dia juga ikutan lagi.
Iya.
eh dia berdua
Geser, geser, geser.
Bangkunya cuma satu.
Ini cukup buat berdua.
Tenang bang, ini bisa diatur kok.
Nanti ambo ditilang.
Nggak bisa satu ke belakang.
Udah bang, jalan bang.
Tadi ulangannya nyontek gak?
Sadam disuruh bawa pensil 2B.
Buat besok ulangan terakhir.
Yaudah, kita beli sekarang ya.
Kira-kira siapa ya orangnya?
Bisa siapa aja.
Bisa udah Rustam.
Ih, enak aja.
Oh, udah kan ke rumahnya juragan bos.
Bang Jamil juga ke rumahnya juragan bos.
Ya berarti bukan supir.
Soalnya semua supir kan ke rumahnya Juragan Bos.
Mau mampir gak?
Iya, apalagi lantainya belum dipel.
Wulan pulang dulu ya.
Aa udah mau makan siang.
Nyesel basa-basi.
Tas.
Nanti angkot ambo berantakan.
Iya bang, kita mah anak baik-baik.
Ndak nakal saja begini rusuhnya.
Saya kan di pangku.
Masa bayar sih?
Kok cuma untuk satu orang?
Saya kan yang duduk.
Dia cuma di pangku.
Penumpang sepi amat.
Dua orang dari tadi.
Padahal gue lagi butuh duit.
Di rumah ya, Sob.
Abang lagi ngejar setoran.
Ngejar setoran apa ngejar setoran?
Abang lagi ngejar setoran.
Gini hari masih dapat 100 ribu.
Padahal udah 2 rit, sob.
Doain abang ya, sob.

Umi liatin Abi.
Jadi sopo yang boleh liatin Abi?
Nanya salah, nggak nanya salah.
Kenapa sih? Abi tambah ganteng.
Berarti ganteng dong.
Iya apa sih? Gak lucu.
Ya emang gak lucu bercanda, Mi.
Kemarin yang nggak datang ke rumah juragan bos siapa, Pi?
Kenapa Bang Diki nggak datang?